Kementerian Agama akan mengumumkan penetapan 1 Syawal 1440 Hijriah pada Senin malam di Gedung Kementerian Agama Jakarta.
Sedikitnya ada 105 titik pantau hilal yang tersebar di seluruh provinsi Indonesia yang akan melaporkan posisi hilal.
Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin memimpin jalannya paparan terbuka untuk melihat perkembangan posisi hilal di seluruh Indonesia pada Senin sore.
Setelah paparan sidang isbat yang diikuti sejumlah ulama dan pakar astronomi dilakukan secara tertutup.
Dari 105 titik pantau, ada 4 titik pantau yang terletak di DKI Jakarta.
Hasil dari pemantauan ini akan menentukan apakah 1 Syawal akan jatuh pada 4 Juni 2019 atau 5 Juni 2019.
Jadi hari ini kita dari Kementerian Agama sedang akan melaksanakan isbat ini, sudah mulai masuk.
Dan kita sudah mengundang berbagai pakar.
Ahli falak, ahli dari pondok pesantren, LAPAN, BMKG, semua.
Ada tenaga antariksa, terus dari planetarium, semua kita undang.
Nanti insya Allah pakarnya nanti akan dari anggota Falakiyah kita akan melaksanakan pemaparan nanti ini.
Sudah semua masuk nih, nanti dipimpin oleh Pak Menteri Agama dan juga duta besar negara-negara sahabat juga sudah pada berdatangan.